Jadi masih mau bandel juga besok ya, siap-siap tilang.
Bergabung melalui sambungan telepon ada AKBP Fahri Siregar, Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya, ini yang akan nilang.
Pak Farid, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Iya Pak Fahri, ini kan sebelumnya hanya diperuntukkan untuk kendaraan roda 4.
Kemudian sekarang kendaraan roda 2 untuk pengendara sepeda motor.
Pertanyaan saya, apakah yang kemarin roda 4 itu begitu efektif, sangat efektif?
Atau karena pelanggaran sepeda motor atau pengendara roda dua ini justru jumlahnya semakin meningkat?
Sehingga ini juga harus dilakukan untuk pengendara sepeda dua atau sepeda motor maksud saya.
Jadi betul, jadi berdasarkan evaluasi kami dari Ditlantas Polda Metro Jaya.
Jadi kami memang melihat bahwa.
Etle ini sangat efektif dan juga efisien.
Karena tidak mesti harus ada anggota di lapangan untuk melakukan penindakan pelanggaran.
Jadi anggota cukup ada di back office saja.
Dan kamera ini juga bisa mengawasi selama 24 jam gitu.
Jadi artinya skemanya penindakannya juga akan sama dengan kendaraan roda 4 nih ya Pak?
Betul, mekanisme tetap sama.
Jadi tetap saja tahapannya itu begitu pada saat ada pelanggaran di capture.
Setelah itu nanti dikirim surat konfirmasi kepada si pemilik kendaraan.
Setelah itu pemilik kendaraan akan melakukan konfirmasi.
Setelah itu akan dikirim kode Birva.
Setelah melakukan pembayaran dengan menggunakan kode BRIVA.
Dengan multi channel payment.
Baik itu SMS banking, EDC, m-banking, dan sebagainya.
Itu perkara selesai gitu.
Jadi memang mekanismenya tetap sama seperti pengemudi mobil.
Dari hari pertama pelanggaran itu sampai dengan itu tadi proses berapa lama, Pak?
Dikirim surat itu?
Ya, dari pertama pelanggaran, hari keempat sudah kita kirim surat konfirmasi.
Dan harus melakukan konfirmasi.
Karena kalau tidak melakukan konfirmasi, kita akan melakukan blokir STNK-nya.
Oh, blokir STNK ya.
Waduh, serem juga.
Pak Fahri, ini tilang elektronik untuk kendaraan roda 2 ini hanya membaca untuk plat B.
Artinya plat Jakarta ya.
Yang selain plat B tidak bisa. Kenapa, Pak?
Ya, sebenarnya bisa.
Jadi karena kami memang wilayah hukumnya adalah Polda Metro Jaya.
Ya, jadi memang kita prioritaskan dulu kepada pelanggaran yang dilakukan oleh plat B.
Tapi bukan berarti plat B tidak di luar dari plat B tidak bisa melakukan pelanggaran lalu lintas, tidak.
Karena pelanggaran lalu lintas yang dilakukan oleh pengendara di luar dari plat B itu juga akan termonitor oleh back office ET.
Cuma bedanya nanti back office IT akan memberikan informasi kepada anggota yang di lapangan.
Jadi akan dilakukan tindakan secara konvensional.
Nah, saat ini kita juga lagi tahapan mengintegrasikan database kendaraan bermotor kita dengan database Korlantas Polri.
Sehingga nanti kita bisa dapat data secara nasional.
Oke, ini juga ditambahkan 45 kamera pengawas ya Pak ya.
Tambahan di sepanjang Jalan Sudirman dan juga MH Thamrin.
Khusus untuk roda 2 ini artinya diterapkannya seperti apa, Pak?
Di kawasan mana saja?
Ya, jadi memang betul.
Tahun 2020 ini kita akan menambah 45 dan saat ini sudah proses instalasi.
Dulu kita punya 12, terus hari tahun 2020 ini kita tambah 45.
Dan memang dari kapasitas 45 itu kita akan menempatkan fitur untuk mendeteksi pelanggaran bagi pengendara sepeda motor.
Saat ini baru 4.
Jadi 4 itu ada di Ketapang ke arah utara, Sarina ke arah utara.
Terus juga ada dua titik di koridor 6 Transjakarta.
Tapi bukan berarti nanti tidak bisa, hanya empat itu saja.
Karena begitu pada saat kami melihat bahwa etle bagi pengendara sepeda motor ini efektif.
Kita akan kembangkan lagi 45 itu.
Oh, oke. Jadi ada pengembangan wilayah nanti kalau misalnya memang ini memang.
Per besok ya Pak ya?
Artinya mulai malam hari ini pukul itu juga sudah berlaku ya?
Oke, terima kasih Pak Fahri Siregar sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.